Yang mulia Pak Ketua, terima kasih Pak Airlangga untuk jawabannya.
Sedikit saja saya ingin konfirmasi tadi yang disampaikan oleh Pak Menko PMK.
Bahwa kunjungan Pak Presiden itu untuk memastikan bahwa programnya itu landed ya.
Dan pada saat itu ada mungkin pembagian tadi kartu pintar dan sebagainya.
Nah, barusan Pak Airlangga menyampaikan bahwa presiden itu ada dana bantuan presiden bagi masyarakat.
Nah, nomenklatur ini apakah bagian dari Perlinsos atau nomenklatur yang melekat pada jabatan presiden?
Jadi nanti Bu Menteri Keuangan akan lebih menjelaskan.
Tapi pada prinsipnya ini sebagai hal yang melekat dengan Bapak Presiden.
Dan kedua terkait dengan kunjungan-kunjungan beliau.
Memang saya menggarisbawahi apa yang disampaikan Menko PMK.
Karena beberapa program yang di bawah koordinasi perekonomian.
Seperti kredit usaha rakyat, kemudian kartu prakerja.
Kemudian pada saat penanganan COVID itu bantuan kepada kaki lima nelayan.
Itu Bapak Presiden juga turun.
Mengecek langsung di lapangan dan di beberapa tempat saya mendampingi beliau.
Baik, silakan Ibu Menteri Keuangan.
Terima kasih Yang Mulia.
Izinkan saya mungkin mengelompokkan beberapa topik yang disampaikan oleh beberapa yang mulia hakim.
Pertama yang tadi cukup banyak ditanyakan mengenai.
Nampaknya muncul persepsi bahwa automatic adjustment dilakukan untuk membiayai bansos.
Jadi kami sampaikan seperti ini.
Automatic adjustment itu sudah dilakukan sejak APBN 2000.
Di dalam APBN 2022 itu Undang-Undang 6 tahun 2021 pasal 28 ayat 1 huruf E.
Di APBN 2023, yaitu Undang-Undang 28 tahun 2022, diatur di pasal 32 ayat 1 huruf E.
Dan di APBN 2024, yaitu Undang-Undang 19 tahun 2023, diatur pada pasal 28 ayat 1 huruf E.
Tadi ditanyakan oleh Yang Mulia Ibu Eni.
Pada awal tahun sudah dilakukan automatic adjustment.
Kami sampaikan bahwa automatic adjustment memang selalu dilakukan pada awal.
Yaitu pada tahun 2022 automatic adjustment dilakukan melalui surat Menteri Keuangan tanggal 29 November 2022.
Bahkan sebelum tahun anggaran dimulai, kami sudah menulis untuk melakukan automatic adjustment.
Bahkan di tahun 2022 kami melakukan dua kali automatic adjustment dengan surat kedua tanggal 23 Mei 2022.
Ini untuk melakukan tambahan automatic adjustment.
Automatic adjustment dilakukan dengan mengirim.
Surat tanggal 9 Desember 2000.
Jadi bahkan sekali lagi belum mulai tahun anggaran.
Yaitu dengan surat nomor 1 S.
Dan di APBN 2024 kami mengirimkan surat automatic adjustment tanggal 29 Desember 2024.
Yang menarik perhatian publik nampaknya hanya yang tanggal 29 Desember 2000.
Karena memang sudah mulai hawa pemilu.
Tapi sebetulnya dari tahun 22 kami selalu melakukan automatic adjustment.
Apakah automatic adjustment dipakai untuk membiayai bansos?
Karena bansos dan perlinsos sudah dianggarkan di APBN.
Di bagian anggaran kementerian masing-masing.
Tadi dari Kemendikbud, Kementerian Agama, Kementerian Kesehatan, Kementerian Sosial, dan yang lainnya.
Maupun di bagian anggaran bendahara umum negara.
Atau melalui transfer dana keuangan ke daerah.
Itu posnya beda sama sekali dan tidak dibiayai oleh AA atau automatic adjustment.
Ini adalah bagian untuk mengelola APBN secara fleksibel dan menambah daya tahan APBN.
Terutama untuk menjaga postur APBN.
Terutama pada tingkat defisitnya pada saat kita menghadapi berbagai guncangan dan ketidakpastian.
Diperkirakan sesuai dengan data historis dari seluruh kementerian lembaga.
Rata-rata penyerapan anggaran mereka adalah di sekitar
Dengan demikian, waktu kami menyampaikan AA 15.
Itu diharapkan tidak mempengaruhi kemampuan KL untuk menjalankan program-program prioritas.
Dan dana AA itu tidak dialihkan ke kementerian lembaga yang lain.
Jadi tetap miliknya KL, hanya kita blokir.
Apabila kementerian lembaga betul betul memiliki prioritas dan urgensi yang tinggi.
Mereka akan bisa meminta untuk dibuka blokir.
Karena memang tujuannya untuk meningkatkan disiplin fiskal dan penagihan.
Penajaman prioritas di dalam masing-masing KL.
Tadi yang itu yang menanyakan Yang Mulia Eni, Yang Mulia Ibu Eni, Yang Mulia Pak Guntur, dan Yang Mulia Pak Saldi Isra.
Untuk Yang Mulia Pak Guntur, tadi menanyakan perbedaan refocusing dengan automatic adjustment.
Terutama pada saat terjadinya shock yang jauh lebih besar terhadap APBN.
Yaitu seperti terjadi pandemi.
Pada saat itu anggaran across the board semuanya dipotong dan dialihkan ke suatu program khusus.
Jadi dalam hal ini APBN-nya diambil dari KL kemudian dipindahkan ke program lain dan di kementerian lain.
Dan karena ada perubahan anggaran antar KL dan antar program.
Ini hanya bisa dilakukan dengan undang-undang.
Makanya pada saat pandemi dilakukan melalui Perpu 1 tahun 2020.
Yang kemudian menjadi Undang Undang Nomor 2 Tahun 2002.
Di mana DPR memberikan persetujuan.
Di tahun 2021 Undang-Undang APBN.
Telah memberikan persetujuan melalui undang undang APBN.
Karena waktu itu di tengah situasi pandemi dan tidak mungkin melakukan banyak pertemuan.
Maka di dalam undang undang APBN.
Built in sudah dimasukkan kemungkinan perubahan program dan KL.
Dengan hanya melakukan perubahan perpres.
Kemudian Yang Mulia Bapak Daniel Yusmic Foekh tadi menanyakan.
Apakah undang-undang APBN itu diturunkan hanya dengan satu perpres atau berapa perpres?
Untuk APBN 2020 yaitu terjadinya pandemi.
Dan kemudian adanya Perpu nomor 1 yang menjadi Undang-Undang Nomor 2 Tahun.
2020.
Dilakukan 4 2020.
APBN 2021 juga ada dua kali perpres.
Ini situasi yang terus berubah pada saat pandemi.
Yaitu Perpres 113 tahun 2020 dan Perpres 98 tahun 2021.
APBN 2022 dilakukan juga dalam dua kali perpres.
kemudian diubah menjadi perpres enam puluh dua ribu dua puluh satu
APBN 2023 ada dua kali perpres.
Namun alasannya berbeda dengan pada saat pandemi.
Perpres 75 2023 diubah menjadi Perpres 103.
Adalah untuk penggunaan sisa anggaran lebih atau SAL untuk bisa digunakan pada anggaran tahun 2022.
2024 itu baru satu perpres.
Moga-moga tidak berubah perpresnya, Bapak.
Tapi ini kita untuk 2024 rincian pelaksanaan Undang-Undang APBN 2024.
Yaitu Undang Undang 19 tahun 2002.
Dilakukan turunannya hanya baru satu perpres.
Yaitu Perpres 76 tahun 2022.
Yang mulia Ibu Eni tadi menanyakan.
Bansos dilakukan awal tahun, uangnya dari mana?
APBN 2024, yaitu Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2024.
Yang diturunkan dengan Perpres 76 2023.
Itu sudah terbit perpresnya pada bulan November 2022.
Jadi sebelum tahun anggaran dimulai, Perpres sudah selesai.
Bahkan penyerahan DIPA secara simbolik.
Oleh Bapak Presiden kepada menteri dan kepala daerah.
Dilakukan tanggal 29 November 2020.
Dengan demikian, seluruh KL dan juga pemerintah daerah.
Bisa melaksanakan anggarannya mulai 1 Januari.
Anggarannya ya berasal dari alokasi yang diberikan kepada masing-masing kementerian.
Lembaga atau dalam pemerintah daerah.
Berasal dari transfer ke pemerintah daerah.
Tadi pertanyaan mengenai BLT El Nino.
Saya rasa sudah dijawab oleh Pak Menko Perekonomian.
Namun hanya ditambahkan bahwa.
Bantuan pangan El Nino dilakukan oleh Bapanas.
Dengan anggaran yang berasal dari Bapanas.
Mekanisme pembayarannya apabila sudah dilakukan bantuan.
Maka harus dilakukan review BPKP.
Anggaran berasal dari cadangan CPP.
Dan kemudian apabila terjadi perbedaan antara anggaran yang sudah dialokasikan di Bapanas.
Dengan tagihan kami bisa melakukan realokasi dari badan.
Dari anggaran Bendahara Umum Negara.
Kemudian untuk Yang Mulia Bapak Suhartoyo.
Mengenai surat Bapak Nas tadi.
Dan siapa yang mengeksekusi tadi juga oleh Bapak Nas.
Pertanyaan dari Yang Mulia Saldi Isra.
Mengenai alokasi dana kunjungan presiden.
Dan dana bantuan kemasyarakatan dari Presiden.
Telah disampaikan oleh Bapak Menko tadi.
Bahwa bantuan kemasyarakatan dari presiden.
Bukan merupakan bagian dari perlinsos.
Anggaran untuk kunjungan presiden.
Dan anggaran untuk bantuan kemasyarakatan dari presiden.
Berasal dari dana operasional presiden.
Yang berasal dari APBN.
Diatur oleh Peraturan Menteri Keuangan 48.
Yang diubah dengan Peraturan Menteri Keuangan 106 Tahun 2022.
Sementara dana kemasyarakatan presiden.
Diatur dalam Peraturan Menteri Sesnek nomor 2 tahun 2000.
Yang bisa dicakup di dalam dana kemasyarakatan oleh presiden.
Dan wakil presiden dalam hal ini.
Adalah kegiatan keagamaan, pendidikan, sosial, ekonomi.
Kebudayaan, kepemudaan, pemberdayaan perempuan.
Keolahragaan, dan kegiatan lain atas perintah presiden atau wakil presiden.
Bisa diberikan dalam bentuk barang maupun uang.
Dana ini adalah 110 miliar anggaran.
Realisasinya 57,2 miliar atau 52%.
Alokasi anggaran 116,2 miliar.
Realisasinya 102,4 atau
Alokasi anggaran 160,9 miliar.
Realisasi 138,3 miliar atau
Alokasi anggaran 156,5 miliar.
Realisasinya 127,8 atau 80.
Dan tahun 2024 ini.
Alokasi anggaran untuk dana operasi presiden dan bantuan kemasyarakatan.
Sampai dengan bulan ini.
Adalah 18,7 miliar atau baru 14.
Yang mulia Bapak Arsul Sani tadi menanyakan mengapa.
Di dalam Undang-Undang APBN 2000.
Tidak terdapat pasal 20.
Seperti yang ada di dalam Undang-Undang APBN 2022.
Pasal 27 dari Undang-Undang 28 Tahun 2002.
Adalah dibuat dalam situasi pandemi COVID.
Pemerintah bersama dengan BPJS.
Harus bekerja sama untuk penanganan permasalahan kesehatan.
Terutama untuk tenaga kesehatan.
Dengan berakhirnya status pandemi.
Maka pasal 27 tersebut disepakati oleh presiden, oleh pemerintah dan DPR.
Sehingga pasal 27 tidak ada lagi.
Di dalam Undang-Undang APBN 2022.
Yang Mulia Bapak Arsul Sani menanyakan kenapa.
Perlinsos sesudah COVID.
Anggarannya masih tetap tinggi.
Kami akan ulangi dengan lebih detail.
Kenaikan dari anggaran perlinsos periode 2022 hingga 2025.
Terutama akibat kenaikan dari harga minyak bumi.
Dan volume dari subsidi.
Jadi bagian dari anggaran perlinsos.
Yang paling besar naiknya.
Atau yang mengalami perubahan sangat besar.
Adalah pada bagian subsidi.
Namun subsidi pupuk juga tahun 2024 ini.
Sehingga anggaran subsidi naik.
Dari 211,8 triliun tahun 2000.
Naik menjadi 291 triliun tahun 2000.
Tahun 2023 naik lagi menjadi 332,5 triliun.
Dan tahun 2024 ini dianggarkan 340,7 triliun.
Naik karena terutama subsidi.
Dari kementerian lembaga yang lain.
Serta dari Kemensos relatif tidak berubah.
Telah saya sampaikan pada pidato pembuka.
Yaitu untuk Kemendikbud karena ada unit cost.
Dan kemudian di Kemensos karena menambah.
Untuk aktivitas lansia dan disabel.
Untuk ilustrasi harga minyak tahun
Melonjak ke 94,5.
Tahun 2023 dan 2024 ini menggunakan asumsi.
tahun dua ribu dua puluh satu rp empat belas tiga ratus dua belas

Dan tahun 2024 menggunakan APBN asumsi 15.000.
Volume solar juga meningkat sangat cukup tinggi.
Tahun 2020 14,3 juta liter.
Tahun 2021 naik ke 15,8 juta.
Liter, 2022 di 15,1 juta.
Tahun 2023 melonjak ke 17 juta.
Dan di 2024 dialokasikan 19 juta liter.
Ini yang menggambarkan bahwa.
Perlinsos di tahun 22 hingga 24.
Meskipun pandemi telah selesai.
Tetap tinggi karena subsidi yang merupakan bagian dari perlindungan sosial.
Mengalami kenaikan terutama untuk subsidi energi.
Dan yang tahun 2024 subsidi pupuk juga mengalami kenaikan.
Mungkin demikian Yang Mulia Ketua dan Hakim Mahkamah Konstitusi.
Dari berbagai pertanyaan yang sesuai dengan bagian kami.
Baik, Ibu, ada tambahan dari Prof Edi?
Itu tadi kan banyak sekali itu surat-surat dari Kemenkeu.
Karena mungkin diakses tidak bisa kalau itu ya.
Termasuk yang tidak ada salinan-salinan yang.
Salinan kami sulit untuk mengakses.
Seperti Permensesnek atau kemudian yang lainnya itu.
Dikopikan juga. Terima kasih.
Baik, silakan Ibu Menteri Sosial.